Harga minyak dunia saat ini di kisaran 45 dolar Amerika per barrel.
Masih dianggap kurang menarik bagi kontraktor kontrak kerjasama minyak dan gas di Indonesia.
Pemutusan hubungan kerja dalam rangka efisiensi.
Masih terus dilakukan oleh perusahaan energi di Indonesia sejak awal tahun ini.
Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Usaha Hulu Minyak dan Gas Bumi SKK Migas.
Melarang perusahaan kontraktor kontrak kerjasama untuk melakukan PHK.
Sampai kontrak kerja tersebut berakhir demi menjaga target lifting minyak bumi pemerintah.
Menurut data SKK Migas, beberapa wilayah kerja memasuki masa akhir kontrak.
Namun apabila perusahaan menawarkan program pengakhiran kerja dengan tawaran menarik,
Diimbau agar karyawan migas dapat mempertimbangkan untuk menerima tawaran tersebut.
Intinya dari SKK tidak mengizinkan.
Atau menyetujui PHK.
Tapi kalau sifatnya MAT, Mutual Agreement Termination.
Itu silakan saja, dan selisihnya yang di luar ketentuan.
Kalau seandainya kan orang nggak mau untuk ngambil dengan kondisi begini.
Sehingga kalau dia memberikan lebih atau apa yang di luar ketentuan.
Jadi tidak ada hubungan sama.